Pak Presiden Jokowi, Kang Ridwan Kamil, Bupati Doni, tolong kami.
Tolong kami, bantu kami pulang ke Indonesia, kami udah nggak kuat.
Sebuah video berdurasi kurang dari 1 menit beredar secara berantai di pesan WhatsApp dalam beberapa hari terakhir.
Dalam video tersebut, sang perekam mengaku dirinya dan sejumlah wanita lainnya tengah mengalami penganiayaan dan penyekapan di Arab Saudi.
Tolong kami, bantu kami pulang ke Indonesia, kami udah nggak kuat. Teman-teman kami.
Setelah mendapat kabar 10 orang di antara wanita ini adalah warga Sumedang, Jawa Barat.
Pada Rabu siang, Dinas Tenaga Kerja Kabupaten Sumedang bertolak ke Cipacing Jatinangor, Sumedang.
Guna menemui Jamaludin, suami EF yang merupakan perekam video.
Ditanya terkait situasi yang dialami istrinya, Jamaludin mengaku baru mendapat kabar pada Sabtu lalu.
Bahkan ia mengaku sempat ditelepon istrinya yang meminta tolong untuk dipulangkan.
Namun kini ia sudah tak bisa lagi berkontak dengan sang istri.
Sementara itu pihak Disnaker Trans Kabupaten Sumedang mengaku.
10 warga Sumedang yang ada dalam video itu berangkat.
Tidak sesuai prosedur alias ilegal.
Meski demikian, pihaknya masih berupaya berkoordinasi dengan berbagai pihak.
Untuk mengupayakan kepulangan mereka.
Kita langsung bergerak karena ini harus segera ditangani. Kasus ini sendiri bukan pertama kali di Kabupaten Sumedang.
Sumedang sendiri, Disnakertrans Sumedang tengah menangani 14 kasus.
Pekerja migran Indonesia asal Sumedang non prosedural yang berada di luar.